Ratusan warga memanfaatkan bus gratis menuju Jakarta.
Yang disediakan oleh Polres Mojokerto di Terminal Kertajaya Rabu pagi.
Selain menghemat biaya transportasi,
Pemudik mengaku tak kebagian tiket baik kereta api maupun bus yang menuju Jakarta.
Kapolres Mojokerto AKBP Wahyudi mengatakan bus gratis ini disediakan sekaligus
Untuk mengurangi kepadatan lalu lintas saat arus balik Lebaran.
Selain itu, Polres Mojokerto menyediakan satu unit bus gratis.
Untuk mengangkut warga menuju sejumlah kota di Jawa Timur.
Seperti Jombang, Kediri, dan Trenggalek.
Polres Mojokerto masih terus membuka pendaftaran online.
Untuk pemudik yang ingin memanfaatkan bus gratis hingga 30 April mendatang.
Yang ingin balik, mudik balik ya.
Jadi untuk meminimalisir penggunaan kendaraan pribadi.
Ataupun angkutan umum lainnya.
Dan tentu saja untuk meminimalisir terjadinya kepadatan arus lalu lintas.
Polresta Banyumas, Jawa Tengah juga menyediakan bus gratis untuk arus balik Lebaran.
Rabu pagi, 350 pemudik diberangkatkan ke Jakarta menggunakan 7 unit bus.
Para pemudik mengaku senang dengan adanya angkutan gratis ini.
Hal ini dirasa sangat membantu mereka yang kesulitan mendapat angkutan.
Kita buka pendaftaran.
Ternyata ada 7 bis ya, ada 300.
50 warga masyarakat bersama anak-anaknya untuk kembali ke Jakarta.
Hari ini kita siapkan dan hari ini sudah kita berangkatkan.
Semua bus gratis ini menuju Terminal Pulo Gebang, Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.